Anda salah satu penikmat telur mentah?
Steak dengan tingkat kematangan yang tidak sempurna.
Atau ikan segar khas makanan Jepang.
Sebagian orang percaya makanan matang lebih baik gizinya.
Namun banyak pula yang lebih menyukai makanan mentah atau setengah matang.
Manakah yang lebih baik?
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan ada beberapa tujuan mengapa makanan harus dimatangkan.
Pertama, untuk menghilangkan virus, bakteri, parasit, dan bahan kimia yang terbawa dalam pangan.
Kedua, untuk meningkatkan cita rasa pada pangan itu sendiri.
Rita menjelaskan untuk daging baik ayam maupun sapi sebaiknya dikonsumsi dalam kondisi matang. Karena pada daging mentah.

Karena radikal bebas itu bisa terjadi akibat banyaknya cemaran kimia yang masuk ke tubuh dalam makanan yang tidak diolah secara baik.
Sedikit berbeda dengan ikan.
Ada beberapa ikan yang memang bisa dimakan dalam kondisi mentah.
Salah satunya salmon.
Itu pun untuk peternakan tertentu yang dikelola dengan cara higienis bebas dari parasit.
Nah, kalau ikan memang bakterinya tidak terlalu tinggi kalau ikan.
Ikan itu lebih banyak di kandungan parasitnya.
Jadi dia mengandung kayak telur cacing, kemudian parasit ini yang kemudian kalau tidak dibersihkan dulu, tidak dimatangkan dulu, parasit itu masih ada, bisa berkembang biak pada tubuh manusia gitu.
Namun, ada juga bahan makanan yang boleh dimakan mentah, yaitu buah.
Untuk sayur, ada beberapa sayur yang bisa dikonsumsi mentah seperti selada, tomat, dan timun.
Timun tidak perlu dimatangkan karena cita rasanya sudah baik.
Dan tidak mudah rusak.
Dan yang tidak kalah penting, untuk sayur, buah, daging, dan ikan, sebelum dilakukan proses pemasakan harus dipastikan telah melalui pencucian dan pemotongan yang benar-benar bersih.
Sandra Insanasari, Robi Batiar, Jakarta.